Kementerian Sosial gelar rapat terbuka bahas mekanisme pengumpulan uang dan barang yang akan disalurkan kepada rakyat Palestina.
Kementerian Sosial juga akan melakukan pengawasan dengan pemberian izin resmi kepada organisasi atau lembaga.
Yang akan melakukan aksi pengumpulan uang dan barang kepada rakyat Palestina agar tepat sasaran.
Rapat terbuka yang digelar secara daring melibatkan sejumlah kementerian lain.
Di antaranya Kementerian Luar Negeri, Kementerian Agama, Kementerian Dalam Negeri, BIN, Kejaksaan Agung, dan Majelis Ulama Indonesia.
Kementerian Sosial memiliki peran penting dalam pengawasan pengumpulan uang dan barang.
Agar penyaluran tersebut tidak diarahkan untuk hal lain seperti terorisme.
Setidaknya sudah ada sekitar 18 organisasi atau lembaga yang telah mengajukan izin kepada Kementerian Sosial.
Dan baru dua organisasi, yakni ACT dan Kitabisa.com yang telah mengantongi izin resmi.
Untuk memastikan dua hal ya. Yang pertama,
Bahwa niat baik.
Atau intensi masyarakat Indonesia untuk membantu dari sisi kemanusiaan ini benar-benar bisa terpenuhi.
Yang disebut terpenuhi adalah tujuan bantuannya itu sampai, bentuknya juga sesuai dengan apa yang dibutuhkan di sana.
Tapi di sisi lain, hal kedua yang perlu dipastikan adalah bahwa pengumpulan uang dan barang atau PUB ini.
Yang dilakukan oleh organisasi berbadan hukum atau tidak, itu betul-betul bisa.
Sesuai dengan regulasi peraturan perundangan yang berlaku di